Berbagai cara dilakukan pelaku kuliner untuk menarik minat konsumen.
Seperti yang dilakukan Muhammad Solihin, warga Jalan Imam Bonjol, Kecamatan Kaliwates, Jember ini.
Puding sangat digemari masyarakat karena memiliki tekstur yang lembut dan memiliki rasa manis dan segar.
Sehingga sangat cocok dihidangkan saat berbuka puasa.
Nuansa Ramadan sengaja dibuat oleh Muhammad Solihin dalam bentuk tiga dimensi pada puding lukis buatannya.
Pemesan pun rata-rata meminta agar puding dibuat transparan dengan lukisan yang menarik seperti bunga hingga masjid.
Selain membutuhkan keahlian khusus, diperlukan alat suntik khusus untuk membuat lukisan pada puding.
Untuk varian warna dibutuhkan bahan puding yang sudah dicampur pewarna.
Kemudian disuntikan ke dalam puding hingga membentuk lukisan tiga dimensi.
Motif-motif ini banyak dipesan, banyak orang suka, banyak customer kami yang suka.
Karena memang mungkin.
Keunggulannya adalah di tata letak floralnya ya.
Kombinasi warnanya ataupun dari desain dan bentuk floralnya yang mungkin mendekati real.
Pemilik usaha mengaku kebanjiran order saat bulan puasa tiba.
Tak hanya dari dalam kota saja, namun pemesan berdatangan dari luar kota.
Puding lukis ini dijual mulai dari harga Rp135.000 hingga Rp200.000.
Syaful Kusmandani, Jember, Jawa Timur.